Di lahan sekitar 3.000 hektar di wilayah Sembalun, Kabupaten Lombok Timur,
Bawang putih menjadi tanaman utama yang ditanam oleh para petani.
Tak heran jika wilayah ini juga dikenal sebagai sentra penghasil bawang putih.
Walau begitu, sering kali harga bawang putih di pasaran tak menguntungkan.
Untuk menyiasati itu, para petani ini mengolah bawang putih menjadi black garlic.
Black garlic adalah hasil fermentasi bawang putih dalam suhu dan kelembapan tertentu.
Proses fermentasi ini turut mengubah kandungan nutrisi bawang.
Sehingga memiliki manfaat yang lebih beragam.
Dikutip dari cnnindonesia.com, ada 7 manfaat dari black garlic.
Yaitu sebagai antioksidan, mengatur gula darah, mengurangi risiko penyakit jantung,
Melawan kanker, kekebalan tubuh, kesehatan hati, serta kesehatan otak.
Proses pembuatan black garlic cukup membutuhkan waktu.
Setelah bawang putih dipanen, kemudian dikeringkan selama 60 hingga 90 hari.
Bawang putih lalu di oven selama 40 hari hingga 45 hari.
Umur minimal 6 sampai 90 hari, 60 hari atau 90 hari.
Setelah bawang putih itu kering, minimal 80% kekeringannya.
Kita ambil terus, kita potong-potong dan bersihkan.
Kandungan yang bisa dihasilkan dari proses bawang putih menjadi black garlic ini akan meningkatkan polifenol.
Di mana kandungan polifenol yang tinggi akan efektif melindungi organ jantung dan kerusakan.
Di masa pandemi ini, olahan black garlic menjadi mata pencarian alternatif warga Sembalun, Lombok Timur.
Karena banyak dicari oleh warga.
Untuk 100 gram olahan black garlic dijual dengan harga Rp50.000.
Sementara harga jual bawang putih kering di pasaran untuk saat ini berkisar antara Rp10.000 sampai Rp12.000 per kilogramnya.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.